Lahan bekas tambang batu kapur biasanya dianggap sebagai tempat tak berguna dan dibiarkan terbengkalai.
Namun melalui tangan kreatif warga Tuban, lubang bawah tanah tersebut kini disulap menjadi tempat budidaya jamur tiram.
Suhunya yang stabil membuat budidaya menghasilkan jamur yang berkualitas dan bernilai jual tinggi.
Kondisinya yang kering dan tandus membuat warga sekitar menggantungkan hidup dengan menambang batu kapur.
Proses penambangan yang sudah berlangsung selama puluhan tahun kini menyisakan kerusakan alam.
Seperti yang terjadi di perbukitan Kapur, Desa Tegalrejo, Kecamatan Merakurak.
Sejumlah lubang bekas tambang batu kapur dibiarkan terbengkalai tanpa reklamasi.
Namun bekas tambang ini ternyata menyimpan potensi.
Temperatur di dalam gua relatif stabil.
Antara 25 hingga 26 derajat Celcius.
Suhu ini sangat cocok untuk tumbuh kembang jamur.
Sehingga lokasi ini juga sangat cocok digunakan untuk usaha budidaya jamur tiram.
Seperti yang dilakukan Ali Dukroni.
Percobaannya sebanyak 50 bibit jamur pada awalnya sukses.
Dan kemudian Ali menambah lagi 5.000 bibit jamur.
Perawatan tanaman di sini tidak terlalu sulit dan hemat air sehingga dapat menghemat biaya.
Di sini suhunya itu stabil, Mas.
Kalau di luaran itu, kalau musim begini suhunya bisa 30 bahkan lebih 31.
Satu lebih. Jadi itu ya hemat air.
Lebih hemat air kalau di sini.
Usaha budidaya jamur tiram di Tuban memiliki prospek cerah.
Pasokan jamur tiram ke rumah-rumah makan dan pasar tradisional selama ini masih kurang.
Tentu saja ini adalah peluang bagi hasil produksi budidaya jamur tiram.
Jamur tiram sendiri laku dijual dengan harga cukup tinggi, mencapai Rp25.000 tiap kilogramnya.
Dion Fajar Arianto, Tuban.